Munculnya transportasi berbasis aplikasi online bagi sebagian orang di Kota Bandung membuka lapangan pekerjaan.
Namun tidak bagi pengemudi angkutan kota yang sudah puluhan tahun hidup menjadi sopir angkutan kota.
Mereka tidak mau beralih ke transportasi online, melainkan tetap bertahan menjadi sopir angkutan kota.
Yahya Salahuddin, mahasiswa semester akhir di salah satu perguruan tinggi negeri di Kota Bandung.
Sudah hampir setahun menghabiskan waktu luangnya menjadi pengemudi angkutan berbasis aplikasi online.
Meski hanya untuk mengisi waktu luang, menjadi pengemudi aplikasi online ternyata memberikan hasil yang banyak.
Rata-rata lah katakanlah kalau perharinya kan fluktuatif mesti kan. Bisa 300, bisa 3,5. Kemarin juga sampai 400. Soalnya kemarin kan lagi banyak demo, jadi rame pakai taksi online.
Cuman saya juga was-was. Cuman udah kondisi kita sama penumpangnya, kita kayak saudara aja lah, anggap saudara, jadi lebih aman.
Udin Suwarna sejak tahun 1975 sudah mulai bergelut dengan transportasi angkutan kota.
Hingga 2017 sudah 42 tahun Udin hidup menjadi sopir angkutan kota jurusan Cicaheum Kebon Kelapa.
Untuk bisa memiliki usaha angkutan kota tidak mudah.
Seseorang harus memiliki izin trayek, izin usaha, dan uji kelayakan kendaraan bermotor atau uji kir.
Dalam sehari, Udin yang mulai sejak pukul 5 pagi dan berakhir pukul 7 malam bisa 5 kali pulang pergi Terminal Cicaheum Kebon Kelapa.
Namun kerja kerasnya belum tentu bisa mendapatkan hasil, tak jarang Udin tidak mendapatkan hasil.
Penghasilan kotor ya sekitar 250 lah.
Ya. Untuk bensin?
untuk bensin satu ratus lima puluh
100. 100. Nah, terus Bapak kerjanya?
Ya, penghasilan yang lain-lainnya ya kalau ada lebihnya ya diambil, kalau nggak ada lebihnya ya kerja bakti lah.
Meski masa kejayaan angkutan kota telah berlalu, Udin enggan meninggalkan profesi sebagai supir angkutan kota yang menjadi mata pencaharian dia.
Udin berharap pemerintah bisa berlaku adil menertibkan transportasi berbasis aplikasi online agar diperlakukan sama seperti angkutan umum lainnya.
Alasannya karena kita itu udah mendarah daging, udah sulit untuk pindah, masalahnya faktor usia juga sih.
Kita harus memulai lagi dari nol kalau ke online.
Kalau di sini kan kita udah dari sejak terlalu lama, udah sekitar 40 tahun lebih, udah ngerti betul gitu gimana kita cari makan gitu.
Udin tidak berharap transportasi online ditutup. Udin berharap pemerintah bersikap adil, angkutan berbasis online juga diperlakukan sama.
Harus memiliki izin usaha, izin trayek, dan uji kelayakan kendaraan atau ujikir.